Penyidik Unit 1 Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya Kamis sore menggelar rekonstruksi pesta seks sesama jenis yang digelar sebuah apartemen di kawasan Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan. Rekonstruksi dimulai ketika tersangka TRF merencanakan pesta seks sesama jenis pada awal Agustus lalu. Kemudian mengadakan pertemuan dengan empat tersangka lain guna mematangkan rencana sekaligus membentuk.
Pesta. TRF kemudian menyebarkan undangan pesta seks berkedok pesta kumpul-kumpul pemuda melalui grup media komunitas homoseksual.
Pria yang berpengalaman mengadakan pesta serupa ini lalu menyewa kamar apartemen seharga 1,3 juta rupiah di kawasan Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Setiap pemenang dari game yang dilakukan akan diberi hadiah terkait dengan undangan terkait dengan event.
Selanjutnya dengan diskon 50%.
Saat ini penyidik Subdit Jatanras terus melakukan penyelidikan untuk mengetahui apakah komunitas ini memiliki kaitan dengan komunitas pesta seks sesama jenis lainnya di ibu kota.
Budi Tanjung, Jakarta.